Ya, Presiden Joko Widodo hari ini angkat bicara perihal harga tes PCR di Indonesia.
Jokowi meminta harga tes PCR ke depannya berada di kisaran Rp450.000 hingga Rp550.000.
Namun sebagian masyarakat masih menganggap harga yang ditentukan ini cukup mahal.
Apalagi mengingat komparasi harga misalnya dengan India.
Ia menetapkan harga tes PCR dalam kisaran setara 90 hingga 100 ribu rupiah saja.
Kita bahas lebih dalam di balik mahalnya harga tes PCR dalam negeri ini.
Dengan para narasumber yang sudah hadir dalam CNN Indonesia Newscast.
Saya akan sapa Guru Besar Fakultas Kedokteran UI sekaligus mantan Direktur WHO Asia Tenggara,
Prof. Chandra Yoga Aditama. Selamat malam, Prof. Chandra.
Gimana kondisinya Prof Chandra hari ini?
Alhamdulillah. Kemudian yang kedua ada Ketua Pengurus Harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia,
Atau YLKI, Mas Tulus Abadi. Selamat malam, Pak Tulus.
Ya, selamat malam Mbak Fani, selamat malam Prof. Chandra. Ya.
Pak Tulus sendiri gimana?
Kondisinya malam hari ini?
Alhamdulillah sehat semuanya ya, saya harap ya.
Nah, sebelumnya kami juga sudah mengundang pihak pemerintah dari kantor staf Kepresidenan Republik Indonesia.
Tapi sampai dengan saat ini belum mendapatkan jawaban apakah pihak pemerintah bisa bergabung dengan kita pada malam hari ini.
Lalu saya langsung ke Pak Tulus ya.
Pak Tulus, harga Rp450.000-Rp550.000 ini apakah sudah cukup untuk masyarakat menurut Anda?
Ya, pertama tentu dari sisi itikad baik pemerintah.
Apresiasi karena ada upaya untuk menurunkan harga dari tadinya HET sekitar 180 atau 800.
Kemudian sekarang perintahkan untuk turun menjadi 450 sampai 550.
Tapi ini tentu belum tuntas menyelesaikan persoalan yang diharapkan oleh masyarakat.
Pertama terkait dengan misalnya apakah nanti harga ini bisa dieksekusi atau tidak di lapangan.
Ya, artinya kita perlu kepastian dengan regulasi macam.
Apa sehingga nanti Menkes bisa menetapkan atau didukung oleh kementerian-kementerian lainnya.
Kedua, apakah juga di daerah-daerah nanti harga ini bisa dipatuhi atau tidak.
Karena selama ini ketika pemerintah sudah menerapkan HET yang ada untuk antigen maupun PCR.
Lapangan masih terjadi pelanggaran-pelanggaran yang cukup masif karena jaraknya yang jauh, ya, sulit dan segala macam.
Itu yang saya kira terjadi.
Dan kedua, yang utama juga pemerintah harus transparan di dalam masalah formulasi harga ini.
Ya, artinya sebenarnya biaya pokok dari tes PCR itu sebenarnya berapa?
Biaya pokok plus kemudian apakah ada BB dan kemudian ada keuntungan-keuntungan lain.
Biaya nakes, rumah sakit, dan segala macam sebenarnya berapa.
Sehingga kita tahu sebenarnya.
Persoalannya seperti apa.
Ketiga, saya kira apakah selama ini ada juga pihak-pihak yang lain yang bermain di air keruh dalam arti.
Apakah ada tata niaga yang kurang beres sehingga harganya bisa menjadi lebih tinggi.
Atau kemudian daerah daerah lain juga terjadi pelanggaran.
Sehingga semacam satu sisi harus ada audit harga, di sisi lain juga harus ada audit tata niaga.
Sehingga bukan formulasi yang fair.
Bagi operator, bagi rumah sakit, juga konsumen.
Oke, perkara audit itu akan saya gelitik, saya telisik lebih dalam lagi.
Tapi berarti menurut Pak Tulus, ini upaya pemerintah sudah dua kali harga diturunkan sejak pandemi COVID-19.
Awal pandemi COVID-19.
Menurut Anda belum maksimal atau bagaimana?
Ya, kita juga apresiasi tadi yang disampaikan Pak Presiden.
Tapi kenapa pemerintah bereaksi setelah ada aksi dulu?
Artinya kan bahwa harga-harga itu memang dipengaruhi oleh faktor-faktor eksternal.
Kemudian berbagai negara berebut untuk meminta impor PCR, antigen dan segala macam.
Terjadi permintaan yang sangat tinggi sementara produksi belum banyak.
Nah, sekarang ini kan sudah 1,5 tahun, itu makin banyak produsen.
Makin banyak negara yang memproduksi dan.
Antara permintaan dan produksi juga bisa lebih banyak suplainya.
Sehingga tentu harganya bisa lebih ditekan.
Karena semakin banyak permintaan, ekonominya akan menekan biaya produksinya.
Nah, kenapa ini tidak terjadi?
Tetapi memang kalau saya tadi baca di berbagai media,
Kalau kita sandingkan dengan harga PCR di 70 bandara di
Ya, sisi kita antara.
Ya. Jadi memang di bawah banyak, tapi yang di atas Indonesia juga masih banyak juga.
Misalnya bandara di Kansai di Jepang harganya 5,6 juta sekali tes PCR.
Nah, memang yang disebut oleh Prof. Chandra di India itu yang paling murah.
Nah, ini makanya perlu ada formulasi harga yang lebih akuntabel.
Misalnya berapa gitu.
Jadi bukan hanya diperintahkan, tapi kita tidak tahu.
berapa sebenarnya komponennya
Komponen yang fair terhadap harga ini.
Tadi bicara mengenai urutan kelengkapan tes PCR di negara kita berada pada angka puluhan.
Ini berarti saya akan tanya kepada Prof Chandra.
Sebenarnya sejauh apa dari kacamata Prof Chandra?
Kelengkapan kondisi kemudian juga semuanya gitu.
Sarana dan prasarana tes PCR di Indonesia.
Apalagi dibandingkan dengan negara-negara lain di Asia Tenggara.
Serta negara lain di luar Asia Tenggara seperti India?
Merupakan komponen yang sangat penting dalam pengendalian pandemi.
Kan ada tiga yang harus ada.
Satu, pembatasan sosial, misalnya PPKM.
Sekarang dilakukan.
Tes dan trace.
Dan tiga-tiganya harus berjalan setinggi mungkin begitu ya.
Jadi kalau vaksinasi bisa sampai 2 juta sehari itu akan sangat bagus.
Dan kalau tes dan trace ini bisa mentes 400 ribu orang sehari,
Seperti yang sudah dicanangkan itu sangat bagus.
Dan salah satu caranya adalah dengan
Menurunkan harga tes ini.
Walaupun saya mesti ingatkan kalau kita bicara harga turun, harga turun ini.
Bahwa kalau program kita memang mencari kasus,
Maksudnya mencari kontak dan seterusnya.
Itu tentu akan tetap gratis ya.
Jadi ini untuk yang orang untuk melakukan.
Untuk kebutuhannya sendiri katakanlah.
Itu nomor satu.
Nomor dua, ini karena India berulang kali disebut-sebut menjadi
Katakanlah kenapa harganya murah banget.
Sebelum sampai ke
Saya ingin sampaikan dulu karena saya tinggal di India ya.
Harga obat juga murah sekali di sana.
Jadi kita tidak bisa bilang cuma PCR-nya yang murah.
Harga obat juga murah sekali.
Saya kalau setiap kali pulang ke Jakarta dari Delhi pada waktu itu,
Teman-teman saya yang dokter itu pada titip obat.
Karena harganya bisa setengahnya, seperempatnya dari harga yang ada di Indonesia.
Jadi bukan hanya PCR, tapi harga obat juga memang murah.
Alat kesehatan juga murah.
Itu poin kedua.
Poin ketiga tentang PCR-nya.
Waktu pengalaman saya bulan September 2020 kembali dari India ke Jakarta.
Itu saya tes rumah saya sana.
Bayarnya Rp480.000.
Pada bulan November menjadi 240.
Rp40.000, saya ambil kurs 200 saja ya. Yang
Yang kemarin jadi ramai karena pada tanggal 4 Agustus.
Itu chief minister, semacam gubernur.
Jadi mereka kan lebih kuat ya negara bagian, bukan seperti kita.
Chief Minister New Delhi mengeluarkan aturan baru.
Di mana kalau orang tes di laboratorium swasta,
kalau panggil ke rumah bayarnya rp satu ratus empat puluh
Jadi itu yang terjadi di India.
Tapi saya sangat sepakat yang disampaikan oleh Pak Tulus.
Mau angkanya 900 kayak 450.
Oke, mesti jelas begitu ya.
Berapa reagen dan berapa bahan habis pakai.
Yang harus dibeli oleh sakit atau laboratorium.
Dan kemudian berapa yang tenaga yang harus dilakukan.
Listrik dan sebagainya.
Jadi reagen dan bahan habis pakai kan memang dibeli oleh laboratorium atau rumah sakit.
Jadi ini mesti jelas angkanya.
Kalau perlu disubsidi, disubsidi.
Kalau perlu bebas pajak, bebas pajak.
Supaya reagen dan bahan habis pakai ini angkanya bisa turun.
Tinggi totalnya bisa turun juga.
Oke, jadi salah satu kuncinya ada transparansi ya.
Tapi Prof, saya penasaran.
Yang membedakan antara Indonesia dengan India apa saja, Prof?
Ya, sekali lagi ini bukan hanya PCR ya.
Harga obat juga rendah, harga alat kesehatan.
Sampai bisa semurah.
Saya kan orang kesehatan, jadi saya tidak kejar kenapa harganya bisa seperti

Tapi paling nggak ada 4 atau 5 faktor.
Nomor satu memang ada subsidi.
Saya nggak bicara PCR, saya bicara obat juga begitu.
Subsidi dari pemerintah ada, makanya harganya bisa.
Kemudian yang kedua, khusus untuk PCR ini,
Kita tahu bahwa India pernah naik kasusnya tinggi sekali.
Dari 10.000 sehari menjadi 400.000 sehari.
Waktu kasusnya mulai naik, dia kejar habis-habisan.
Dia kejar lockdown di beberapa kota besar.
Delhi dan Mumbai.
Kejar testingnya sampai 2.200.000 sehari.
Dan dia juta testing, dia kejar vaksinasi 8 juta sehari.
Nah, waktu mengejar testing sampai 2.200.000 hari,
Salah satu caranya adalah harganya dimurahkan. Itu.
Itu kan metodologi untuk mengatasi pandemi.
Itu poin yang kedua.
Poin yang ketiga, terutama untuk obat sih ya.
Bahan baku mereka punya.
Negara lain kan import dari India.
Jadi dia itu punya bahan baku.
Sehingga itu membuat harga obat terutama lebih mudah.
kemudian yang keempat kan ini bukan hanya obat
Bukan hanya reagen.
Kan ada plastik, ada pipet, ada segala macam.
Dan itu kalau India semua mereka produksi.
Jadi produksi barang-barang seperti itu mereka punya.
Dan harganya memang murah.
Jadi karena itu mereka juga bisa tekan harganya.
Dan yang kelima, kalau orang jualan di India.
Dia punya 1,3 miliar penduduk.
Sehingga pasar dalam negeri pun sudah cukup besar.
Jadi, tapi itu analisa saya sebagai orang kesehatan ya.
Tentu ahli ekonomi punya analisa yang lebih tajam.
Kenapa ada perbedaan harga?
Tapi selama ini kalau kita di sana.
Hal itulah yang faktor kenapa harga obat.
Alat kesehatan dan sekarang juga PCR.
Lebih murah di India dibandingkan dengan di negara kita.
Menarik ketika Profesor Chandra mengatakan bahwa
India membuat sendiri alat tes PCR-nya.
Apakah Indonesia mampu membuat alat tes PCR tersebut?
Sehingga mungkin bisa menjadi salah satu upaya.
Untuk menekan harga tes PCR di Indonesia.
Tapi tahan dulu Profesor Chandra.
Jawaban Anda akan kita teruskan di segmen berikut ini.
Karena CNN Indonesia Newscast harus jeda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama.
sian indonesia newscast
sian indonesia newscast
sian indonesia newscast

Terkait dengan dialog Presiden Jokowi.
Meminta harga PCR maksimal 550.000 ke depannya.
Dan kita masih bersama dengan dua narasumber.
Ada Profesor Chandra Yoga Aditama.
Guru Besar Fakultas Kedokteran UI.
Dan Ketua Pengurus Harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Pak Tulus Abadi.
Saya kembali ke Profesor Chandra.
Profesor, India membuat tes PCR sendiri.
Apakah Indonesia mampu?
Ya, saya sering kali disebut kalau bicara terlalu cepat juga.
Tadi juga nampaknya bicara terlalu cepat.
Saya tidak mengatakan India membuat alat tes PCR sendiri.
Jadi kalau kita melakukan tes itu ada reagennya.
Ada cairan yang dipakai, katakanlah begitu.
Ada bahan habis pakai BHP.
Bahan habis pakai itu misalnya spike, misalnya pipet.
Misalnya ujung-ujung plastik.
Itu yang saya bilang dibuat di dia sendiri.
Dan karena itu dibuat di India sendiri.
Maka harga totalnya jadi lebih murah.
Reagennya juga mungkin lebih murah.
Dan alat bahan habis pakainya juga dibuat lebih murah.
Saya tidak tahu tentang mesin PCR-nya.
Apakah yang dia buat atau tidak.
Tapi memang India membuat cukup banyak peralatan kesehatan.
Tapi kalau soal PCR ini.
Yang saya maksud adalah bahan habis pakai.
Karena saya tahu mau diwawancara CNN.
Tadi saya cek harga obat saya.
Saya kan juga makan obat.
Karena saya sudah 66 tahun.
Ada tiga obat rutin yang saya makan.
Obat itu masih sisa dari yang India dulu.
Udah hampir setahun ini ya.
Di dalam obat itu ada tulisannya kan.
Kalau di Indonesia HET.
Dengan harga obat yang ada di sini.
Beda yang utama adalah.
Kalau di sana kita beli obat.
Harganya sama persis karena tertulis di MRP itu.
Tidak mungkin lebih, tidak mungkin kurang.
Nah, masalahnya di Indonesia.
Harga itu bervariasi sekali.
Ada yang murah banget.
ada yang mahal banget
Jadi ada obat yang harganya 1.200.
Tadi salah satu obat saya.
Saya lihat di kita ada yang menjual.
1.200 ada yang jual 2.000.
Ada yang jual 15.000.
Ada yang jual 20 ribu satu tablet.
Berbagai dari ini ya.
Saya cari dari internet saja.
Persaingan harga ya, Dok. Satu faktor.
Ini urusan Pak Tulus lah yang jago membuat.
Supaya kenapa nggak
Kalau harganya ditulis 1.500.
Di mana pun seluruh Indonesia sama seperti juga di sana.
Kalau saya boleh melenceng sedikit.
Kalau kita beli minuman kaleng.
Dia ada tulisannya harganya berapa.
Saya nggak mau bilang mereknya.
Mau beli warung di depan rumah saya.
Atau minum di hotel.
Jadi bisa dikendalikan nanti. Oke.
Berarti proses pengendalian dari pemerintah sendiri.
Terkait dengan harga eceran saja.
Juga masih belum merata seperti itu ya, Prof ya.
Oke, saya kembali ke Pak Tulus.
Pak Tulus, sekali lagi saya tanya.
Ini untuk harga.
Yang diminta oleh Presiden Joko Widodo 450.
Sampai dengan maksimal 550 ribu ini.
Apakah menurut Pak Tulus
Ini masih bisa atau bisakah membuat masyarakat Indonesia ini
Melakukan tes tracing atau tes PCR sendiri?
Secara proaktif sendiri.
Tanpa harus meminta bantuan atau subsidi dari puskesmas?
Ya, saya kira kalau kemudian itu menjadi tes massal agak berat ya.
Karena ini kan pandemi.
Mana sudah dinyatakan sebagai bencana non alam.
Harusnya seluruh persoalan-persoalan itu diintervensi oleh negara.
Dari sisi hulu maupun hilir.
Sehingga bisa lebih cepat penanganannya.
Ya, termasuk di dalam tes PCR ini.
Kan kalau semua diserahkan negara.
Apakah negara punya uang atau tidak untuk misalnya.
Menggratiskan atau mensubsidi tes PCR itu.
Nah, yang saya minta paling tidak.
Tadi juga disebut oleh Prof. Chandra.
Juga banyak di-mention oleh berbagai ini.
Di dalam tes antigen bahkan dan juga tes PCR.
Kemenkes ini kan mendapatkan BP.
Ya, penerimaan negara bukan pajak.
Yang sekali tes antigen itu saya dapat informasi dari lab.
Itu Rp10.000 masuk Kemenkes.
Nah, ini menurut saya tidak etis ya.
Ketika tengah bencana.
Negara memungut suatu pajak kepada masyarakat.
Nah, oleh karena itu agar harganya turun,
Maka komponen penerimaan negara bukan pajak.
Yang notabene menjadi income atau revenue Kemenkes.
Itu harus dihilangkan.
Jadi negara harus rela untuk kehilangan pendapatan dari konsumen.
Terkait dengan harga tes antigen dan atau tes PCR.
Sehingga harganya bisa turun. Ya.
Karena sekali lagi tengah negara.
Di tengah pandemi seperti ini.
Tentu kita tidak cukup etis untuk memungut pajak kepada pasien.
Apalagi di tengah satu ancaman psikologis yang sangat kuat.
Selain itu tadi saya tandaskan di awal bahwa.
Yang terpenting adalah.
Harga ini menjadi sangat mendesak.
Sehingga formulasi-formulasi harga yang fair.
Misalnya fair baik operator, konsumen, dan juga pihak lain.
Karena ini juga negara harus mengatur.
Sebenarnya alat alat tes ini diimpor dari negara mana saja.
Mana negara yang lebih efisien?
Sehingga negara bisa mengatur.
Bahwa operator-operator itu bisa mengambil.
Impor dari negara-negara yang menetapkan harga lebih murah.
Dibanding harga yang lebih mahal.
Walaupun mungkin soal kualitas tetap harus ditetapkan semacam standarnya.
Tidak boleh kemudian harga murah tapi kualitasnya diragukan.
Nah, ini yang terpenting adalah soal harga dan juga soal kualitas bagi masyarakat. Begitu.
Oke, tapi sekali lagi itu juga bisa kita.
Harusnya atau merupakan ranah transparansi tersebut ada di
Tetap ada di kementerian seperti itu ya Pak Tulus.
Jadi menurut Pak Tulus selain menetapkan harga,
Apalagi intervensi yang bisa dilakukan oleh negara?
Terkait dengan kebijakan tes PCR ini ke depan?
Saya kira tadi yang saya sonding di awal juga masalah audit tata niaga.
Karena ini penting siapa sebenarnya pemain di dalam komoditi tes PCR ini.
Apakah misalnya ada dugaan praktek kartel misalnya.
Kartel itu masing-masing importir menentukan harga yang sama.
Kemudian tidak terjadi kompetisi harga.
Sehingga terjadi harga yang mahal bagi konsumen karena semua operator menentukan harga yang telah disepakati.
Nah, kalau ini ada kesepakatan harga atau dugaan kartel di dalam hal ini.
Itu yang harus diinvestigasi, misalnya oleh KPPU, Komisi Awas Persaingan Usaha.
Sehingga bukan tadi harga yang fair.
Karena adanya praktek dagang yang fair.
Bisa saja mungkin komponennya sama.
Tetapi karena ada praktek dagang yang tidak fair dari masing masing importir besar.
Kemudian menjadikan harga itu lebih mahal karena ada praktek kartel misalnya seperti itu.
Oke, ditakutkannya. Kalau untuk perpajakan dan cukai gimana, Pak Tulus?
Ya tadi, masing-masing kementerian kan dibebani oleh pemerintah.
Dengan pendapatan negara bukan pajak.
Semakin tinggi pendapatan itu dianggap profilnya semakin bagus.
Masing-masing kementerian, apakah kesehatan, kementerian perhubungan.
Mereka berlomba-lomba untuk mencari pendapatan negara bukan pajak.
Yang merupakan revenue dari masing masing kementerian yang itu nanti akan ke Kementerian Keuangan.
Nah, tetapi karena ini kondisi pandemi, kondisi di mana
Sudah dinyatakan sebagai bencana non alam.
Maka tidak etis kemudian Kemenkes memungut.
Adanya pendapatan dari pasien, dari konsumen.
Ini mengejar pendapatan dari yang ditargetkan itu.
Karena tadi saya mendapatkan informasi dari lab yang ada.
Setiap kita antigen itu dipungut 10.000 yang itu masuk ke Kementerian Kesehatan.
Saya kira itu sebagai.
Pendapatan negara bukan pajak.
Tetap harus diaudit seperti itu ya. Bahan audit begitu ya Pak Tulus ya.
Saya ke Prof Chandra lagi.
Prof Chandra, Anda melihat urgensi harga tes PCR ini seperti apa?
Kalau misalnya kita melihat hari ini menariknya adalah Pak Presiden sendiri yang turun langsung.
Untuk memberikan keterangan terkait dengan harga tes PCR ke depannya?
Yang jadi urgensi sekali adalah meningkatkan jumlah tes dan tracing.
Itu urgensi sekali.
karena itu adalah salah satu modalitas utama

Untuk mengendalikan pandemi ini.
Seperti sudah sampaikan tadi bahwa pemerintah sudah mentargetkan 400 ribu tes hari.
Tadi saya sebut India 2,2 juta, India itu penduduknya 4 kali Indonesia.
Dan kalau dia bisa 2,2 juta, kalau dibagi 4 maka seharusnya bisa 500 ribu sekian kan begitu.
Tapi kalau bisa 400 ribu sudah cukup bagus.
Dan saya kira yang paling urgensi adalah tingkatkan jumlah tes.
Nah, ini berhubungan dengan penurunan harga.
Kalau jumlah tes ingin ditingkatkan tentu.
jumlah tes ini ditingkatkan tentu
Dilakukan secara masif.
Tugas berjalan lebih banyak.
Tes lebih banyak dilakukan oleh Puskesmas dan Faskes Yankes.
Dan kalau orang ingin mentes, harganya lebih murah.
Karena itulah maka ini jadi hal yang penting.
Bukan semata-mata soal harga atau tidak harga.
Karena untuk mengendalikan pandemi yang sampai sekarang masih ada,
Peningkatan jumlah tes itu sangat penting.
Dan saya agak sedih melihat hari ini jumlah tesnya di bawah 100 ribu lagi.
Beberapa waktu lalu sudah 200 ribu.
Turun 150.
Itu yang harus ditingkatkan dan menurunkan harga ini.
Merupakan salah satu upaya.
Jumlah tes ini dapat ditingkatkan.
Saya juga ingin menggarisbawahi soal salah satu metodenya begitu ya.
Yang pertama dijamin mutunya itu reagen.
Tadi kan reagen dan alat habis pakai.
Reagennya harus dijamin mutunya.
Barangkali pemerintah bisa mengatur begitu berapa, tidak terlalu banyak jenis-jenis reagen.
Yang dijamin mutunya dan ditetapkan.
Oke, reagen ini kita pakai di PCR di 800 laboratorium di Indonesia ini.
Harganya kita putuskan sekian.
Dan mutunya sudah terjamin.
Saya kira itu salah satu cara yang bisa katakanlah.
Win-win solution, harga bisa turun, mutu bisa dijamin.
Dan saya cuma tambahkan sedikit dari Pak Tulus.
Selain PNBP, pendapatan negara bukan pajak.
Juga mungkin ada pajaknya ya.
Pajaknya yang mesti juga barangkali mesti diturunkan.
Atau kalau mau pakai bahasa halus, disesuaikan begitu.
Supaya harga ini bisa turun secara wajar.
Dan para pengusaha laboratorium atau laboratorium rumah sakit.
Bisa melakukan dengan harga yang turun kalau reagen.
Dan bahan habis pakainya juga bisa dikendalikan.
Tapi balik lagi saya karena saya dekat kesehatan.
Kita meningkatkan tes dan trace.
Meningkatkan jumlah tes sampai 400 ribu sehari.
Adalah salah satu kunci utama pengendalian pandemi di Indonesia.
Oke, tapi sesuai dengan atau senada dengan pertanyaan Pak Tulus.
Di awal dialog kita tadi, apakah ini bisa dieksekusi?
Oleh pemerintah Indonesia melihat harga di daerah-daerah.
Kemudian juga kemerataan di daerah-daerah sendiri juga.
Prof Chandra sendiri lihat belum merata semuanya.
Kalau saya sih bukan apakah bisa dikritik.
Kalau saya mengharapkan ini harus dieksekusi begitu ya.
Supaya jumlah tesnya meningkat kan.
Saya lihatnya dari kacamata kesehatan masyarakat ya, dari kacamata kesehatan masyarakat.
Tes naik itu suatu yang harus dilakukan.
Dan itu sudah disampaikan sebenarnya.
Niat pemerintah untuk melakukan itu harus dinaikkan. Dan menurut
Kalau menurunkan tarif ini merupakan salah satu upaya untuk menaikkan tes.
Itu harus dilakukan.
Atau tidak bisa kan masalah manajemen itu kan.
Kalau manajemen mengatakan sistem jalan bisa, itu akan bisa.
Yang penting buat saya, kita, buat kita semua untuk mengendalikan pandemi.
Tes dinaikkan antara lain dengan harga ini ke Indonesia.
Oke, selain prioritas pemerataan atau banyaknya tes dan juga tracing di tengah masyarakat,
Ke depannya Profesor Chandra.
Mampu nggak kita pemerintah Indonesia mematok harga tes PCR yang lebih murah lagi daripada saat ini?
Sekali lagi saya hanya melihat dari kacamata kesehatan.
Untuk menentukan harganya apakah 100, apakah 700, atau 500, atau 100.
Itu mesti ada struktur tarif.
Struktur harga itu apa saja?
Dan yang saya tahu paling tidak ada diimpor dari luar adalah reagen dan bahan habis pakai tadi.
Sekarang mesti diputuskan dulu agar reagen dan bahan habis pakai ini harganya.
Baik dibuat peraturan seperti itu atau katakanlah dimasukkan dalam elektronik katalog.
Harganya turun, gitu, atau dibuat daftar harga yang membuat harga itu turun.
Kalau harga itu turun, maka tarif itu bisa turun.
Dan tadi saya sudah mengusulkan salah satu caranya.
Dipilih saja dari berbagai merek reagen itu beberapa, 10 katakanlah begitu.
Kemudian pemerintah mengatakan oke bisa masuk ke Indonesia.
Kita akan pakai untuk sekian juta penduduk, harga yang kita minta adalah sekian.
Jadi memang ada intervensi pemerintah di situ, plus juga pengurangan pajak.
Atau mungkin pembebasan pajak, juga pembebasan PNBP.
Kalau upaya dilakukan seperti itu, maka pasti ada penurunan.
Oke, baik. Saya ke Pak Tulus kembali.
Pak Tulus, terakhir ini sekali lagi mungkin perlu digarisbawahi terkait dengan urgensi.
Dari transparansi proses serta audit harga tes PCR ke depannya ini seberapa besar mungkin?
Bisa jadi masukan bagi pemerintah?
Tentu sangat besar ya, karena signifikan atau sangat signifikan karena itu menjadi penting.
Untuk satu sisi pemerintah bisa mengambil kebijakan harga yang lebih fair.
Yang lebih transparan dan di sisi lain.
Ada keterjangkauan bagi masyarakat dan yang terpenting seperti tadi.
Digarisbawahi oleh Prof. Chandra untuk menekan tingkat kecepatan.
Dan jumlah dari tes PCR di Indonesia yang sangat sedikit.
Nah, ini memang faktornya bisa karena harga.
Bisa karena mungkin distribusi dan juga faktor faktor geografis kita yang sangat sulit.
Tapi itu tidak bisa menjadi alasan pembenar untuk kemudian harganya tidak transparan.
Dan atau juga tidak bisa meningkatkan jumlah coverage dari tes PCR di seluruh Indonesia.
Dan tadi saya tandaskan juga adalah soal tata niaga sangat penting.
Dari mana Indonesia itu mengimpor, dari negara mana.
Kemudian siapa saja importirnya, apakah ada dugaan kartel atau tidak.
Sehingga nanti bisa diterapkan dengan harga yang lebih fair.
Dan tadi juga sebagai pungutan pajak ya.
Jangan-jangan memang selain PPnBM, tapi juga mungkin ada pajak biaya masuk.
Atau ada PPN dan segala macam.
Nah, itu semua bisa dihapuskan. Komponen harga betul-betul pure harga.
Ya, bukan karena ada embel-embel pajak yang dipungut dari masyarakat jadi mahal.
Lagi kalau ini dibebaskan tentu akan murah dan lebih.
Harapannya bisa meningkatkan kecepatan kita dan jumlah coverage dalam tes PCR di Indonesia.
Pandemi masih bisa dikendalikan.
Baik, baik, Pak Tulus. Berarti ada dua garis besar yang mungkin bisa kita konklusikan.
Dari dialog kita pada malam hari ini terkait dengan kesuksesan penetapan harga.
Harga ketetapan tes PCR ke depannya.
Yang pertama pemerataan HET dan juga penegakannya di lapangan khususnya.
Kemudian juga transparansi serta audit kebijakan impor reagen PCR ke depannya.
Kita harapkan ini bisa menjadi masukan bagi pemerintah sekaligus tentunya prioritas bagi masyarakat.
Semuanya agar bisa melaksanakan proses tracing dengan sebaik-baiknya.
Dan kita tentunya bisa menekan angka penyebaran kasus COVID-19 di Indonesia ke depannya juga.
Terima kasih atas waktunya pada malam hari ini Prof. Chandra dan juga Pak Tulus di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam.
Dan tetaplah bersama kami, CNN Indonesia Newscast segera kembali.